Lantunan doa dan kumandang zikir memuja asma Allah terdengar di berbagai daerah di tanah air.
Bersamaan dengan aksi superdamai yang digelar di Silang Monas, Jakarta.
Ribuan orang secara khusyuk melafalkan ayat-ayat suci Al-Quran.
Untuk keselamatan dan keamanan bangsa Indonesia.
Apalagi akhir-akhir ini terjadi persoalan seperti isu SARA, radikalisme, dan juga terorisme.
Bersamaan dengan aksi Super Damai Jilid 3 yang digelar di Silang Monas, Jakarta hari ini,
Seribuan personil TNI dan Polri serta jajaran pemerintah Kota Padang, Sumatera Barat.
Menggelar zikir dan doa istighosah di Masjid Agung Nurul Iman Padang, Jalan Imam Bonjol.
Acara tersebut digelar dalam rangka meminta ketenangan dan ketentraman untuk Indonesia kepada Allah Yang Maha Esa.
Sementara itu, massa aksi yang tergabung dalam berbagai
Ormas Islam sekota Medan memadati Masjid Agung Medan, Jalan Diponegoro, Medan, Sumatera Utara.
Dalam kegiatan ini, ratusan anggota TNI dan polisi ikut berzikir dan bergabung dengan puluhan ormas Islam.
Kegiatan tausiah, zikir serta sholat Jumat ini diperkirakan diikuti sekitar 50 ribu massa.
Dari berbagai elemen Islam yang memadati Masjid Agung Medan.
Tempat yang berbeda di Balai Maya Datar Kantor Pemerintah Daerah Purwakarta.
Istighosah dan doa bersama berlangsung khidmat pada Jumat pagi.
Acara yang dipimpin langsung sejumlah tokoh agama dengan mengawali pembacaan sejumlah ayat Al-Quran ini.
Kemudian dilanjutkan dengan pemahaman terkait ayat Al-Quran yang menjadi pemicu kekisruhan yang terjadi saat ini.
Acara yang diikuti oleh seribuan anggota TNI, Polri, dan para pegawai pemerintahan Kabupaten Purwakarta ini.
Digelar sebagai bentuk mewujudkan persatuan dan kesatuan bangsa.
Selain itu dilakukan untuk keselamatan bangsa dan untuk memperkuat ketahanan dari segala ancaman keamanan.
Dan pemecah belah bangsa yang saat ini terjadi di bumi Pertiwi.
Ya, tujuannya kan ini adalah bagian dari kita untuk membangun solidaritas melalui kekuatan spiritual.
Dengan melaksanakan istighosah dari seluruh kalangan pegawai ya, ini pegawai.
Dari kalangan pegawai pemerintah daerah, TNI, Polri bersama-sama membangun komitmen yang sama.
Membangun semangat kesatuan negara Republik Indonesia.
Dengan digelarnya istighosah, zikir dan doa ini, warga masyarakat maupun para anggota.
TNI Polri dapat saling menjaga keamanan dan kenyamanan sehingga dapat tercipta situasi yang kondusif.
Astriadi Putranto, CNN Indonesia.
Sementara itu ribuan umat Kristiani di Yogyakarta menggelar doa kebangsaan dan kebinekaan Indonesia.
Doa bersama ini bertujuan agar aksi 2 Desember dijauhkan dari niat jahat segelintir orang.
Dan agar Tuhan memberkati aksi tersebut sebagai aksi damai untuk bangsa Indonesia.
Dalam lantunan doa umat Kristiani.
Berharap agar aksi 2 Desember berlangsung damai.
Doa bersama diikuti oleh umat dari berbagai gereja di Yogyakarta dalam kegiatan keagamaan kebaktian kebangunan rohani.
Atau KKR di kawasan Jalan Magelang, Kabupaten Sleman.
Umat Kristiani berharap doa bersama ini bisa memberi motivasi.
Bersama-sama dengan elemen masyarakat dan pemerintah.
Untuk menjaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia dan Bhinneka Tunggal Ika.
Sebelumnya, Kapolda Daerah Istimewa Yogyakarta.
Brigjen Polisi Ahmad Dofiri dalam sambutan tertulis yang dibacakan Kepala Biro Sarana dan Prasarana.
Polda DIY mengajak umat Kristiani untuk bersama-sama menjaga.
NKRI. Untuk menjaga semangat kesatuan, persatuan, dan keutuhan Indonesia.
Ini dilakukan dengan tujuan bersama supaya daerah kita aman.
Nanti bisa pengennya.
Tertib dan lancar. Kita ambil hikmahnya untuk menyikapi perkembangan situasi di negara kita.
Seperti diketahui, ribuan umat Islam dari beragam organisasi masyarakat.
Bergerak menuju Monumen Nasional Jakarta untuk mengikuti aksi damai pada 2 Desember.